Loh, Mama nggak mau pulang aja?
Mama mau di sini aja.
Mama gak ngerasa direpotin sama kamu kok.
Sama seperti kamu sekarang.
Apa kamu merasa direpotkan sama si cantik?
Enggak kan, Dok?
Karena kamu menikmati menjadi ayah sekarang.
Begitu juga dengan Mama.
Kasian si cantik mah.
Seharusnya dia mendapatkan kasih sayang dari orang tuanya, Ma.
Tapi akibat dari perselisihan Edo sama Indi.
Cantik malah kena imbasnya, Ma.
Cantik tuh kayak bola basket.
Yang dioper sana, dioper sini.
Dan sekarang lihat hasilnya, Ma.
Cantik malah jadi sakit terus.
Edo, Mama juga berharap seperti itu.
Indi itu segera.
Supaya sifat kekanakannya juga tidak merugikan anak kalian, Dok.
Mama kasihan sama Cantik kalau nanti dia besar.
Dia pasti akan bertanya sama kamu.
Kenapa ayah dan ibunya tidak menikah?
Belum lagi tanggapan masyarakat di sekitarnya.
ih tak apa
tepat saja tapi mereka

ruang dari kita sendiri
kita yang bersama